Akhirnya si orang ini ngejelasin bahwa acaranya itu setelah birthday party mereka akan ada yang namanya eksekusi.
Inilah cuplikan video pemilik akun TikTok @dinskidiary yang mengaku mendapat tawaran menjadi MC dalam sebuah acara arisan yang diduga menggunakan tumbal pria muda atau berondong untuk pesugihan.
Di situ gue nanya, ini buat pesugihan? Terus dia jawab, bener seperti pesugihan.
Terus gue nanya lagi, kalau boleh tahu pesugihan untuk apa, Kak? Awet muda, kecantikan, kekayaan, karir, dan lain-lain.
Praktik pesugihan yang dikemas dalam arisan sosialita itu pun sontak menjadi perhatian netizen lantaran akan dilaksanakan di sebuah tempat di kawasan Pondok Indah yang notabene-nya merupakan kawasan pemukiman elit Jakarta.
Menanggapi video viral tersebut, pemilik akun Sari Ramadini bersama kuasa hukumnya tiba pada Jumat untuk menjalani pemeriksaan oleh penyidik Reskrim Polres Metro Jakarta.
Polisi mengatakan pemanggilan ini adalah klarifikasi, namun penyelidikan tetap akan berlanjut seiring hasil pemeriksaan.
Dan hari ini sudah kita lakukan pemanggilan sekaligus pemeriksaan yang sifatnya klarifikasi kepada seseorang yang tadinya merupakan figur yang ada di dalam video tersebut.
Dan kemudian malam ini sudah kita laksanakan pemeriksaan.
Sementara itu Ramadini yang ditemani kuasa hukumnya belum mau berkomentar banyak dan hanya mengatakan akan menggelar klarifikasi kepada media secepatnya.
Tadi sudah selesai. Secepatnya kita undang teman-teman sekalian untuk klarifikasi ini ya. Secepatnya sih itu.
Kasus ini masih terus didalami kepolisian terkait benar dan tidaknya acara yang dimaksud dalam video tersebut.
Penyidik juga masih mencari identitas.
Lawan bicara dari sang pemilik akun.
Tim Liputan, CNN Indonesia. Kan, ternyata di sini dia bilang bahwa si Brondong ini setuju untuk jadi tumbal.